Polisi membongkar praktek pengoplosan gula seberat lebih dari 10 ton di sebuah gudang milik distributor di Bondowoso.
Gula tersebut adalah hasil oplosan antara gula lokal dengan gula rafinasi.
Lebih dari 10.000 ton gula oplosan disita polisi dari sebuah gudang di Desa Gayam, Kecamatan Botolinggo, Bondowoso.
Polisi juga menangkap Didik Susanto, pemilik gudang ini.
Gula ini sengaja dioplos untuk mendapatkan keuntungan besar jelang Ramadan.
Gula oplosan ini merupakan campuran gula rafinasi dan gula lokal produk dari pabrik gula di Bondowoso.
Kilogram gula lokal dicampur dengan 2 kg gula rafinasi yang sebenarnya tidak dijual bebas, melainkan untuk kebutuhan industri.
Dengan cara mengoplos ini, tersangka bisa mendapatkan keuntungan puluhan juta tiap bulan.
Kasus penyalahgunaan pendistribusian gula bersubsidi, rekan-rekan.
Di mana tersangka.
Inisial D telah kita amankan di Polres dengan barang bukti 10,3 ton.
Dan ini akan dipasarkan ke wilayah Bondowoso, Situbondo, bahkan sampai ke Surabaya.
Polisi mengaku akan terus mengawasi peredaran gula oplosan di pasaran yang diprediksi akan marak menjelang Ramadan.
Menjelang Ramadan dan Idul Fitri pula, permintaan warga akan gula pasti akan meningkat tajam dan membuat harga gula terus merangkak naik.